Kita ketahuan. Di sana aja. Lu siapa? Kita punya tugas. Tugas. Glacio? Kimi, gue nggak tahu nih Kim, ada sesuatu yang nggak beres kayaknya dengan diri gue nih. Tiap malam tuh gue selalu mimpiin lo dan di mimpi gue tuh sayang banget.
Dan begitu juga sebaliknya, lo tuh juga sayang banget ke gue.
Tapi anehnya, lo tuh berubah jadi raksasa yang menyeramkan, Kim.
Itu karena lo dipelet sama Hani, Glass.
Apa bener ya sebelum ini tuh kita pernah deket?
Dulu tuh lo perhatian banget sama gue.
Gue, lo gak tau sih.
Gue tuh bener-bener berharap banget bisa ngembalin lo ke diri lo yang lama.
Gini aja, ini ada topeng.
Lo pakai topeng ini.
Jadi kalau misalkan.
Gue mimpi tentang lo, gue bisa bilang sama diri gue sendiri.
Kalau ini semua tuh cuma Kimi yang lagi pakai topeng raksasa.
Kalau lo tuh emang bener-bener sayang ke gue, Kim.
Awas, Pak Johan datang buat inspeksi.
Gue harus lari lagi.
Emang si Jimmy itu keterlaluan banget.
Hari ini tuh bukan Bapak aja yang jadi korban.
Emang ada lagi selain saya yang dipentung?
Oh, ada Pak, ada.
Nah, tuh, tuh, tuh.
liat dong pak
Lihat dong, Pak.
Dia pergi ke dukun untuk minta obat buat melet si Glacio.
Iya, benar-benar, Pak.
Bukannya dapat glasio, malah dia kerasukan apa?
Iya, raksasa gitu deh, Pak.
Ih, Bapak kalau nggak percaya, Pak.
Ih, Bapak lihat aja tuh di belakang Bapak.
Bentar, bentar.
Cepat tinggi lagi.
Aduh, Pak, tapi kan saya nggak main dukun.
Kalau kamu tidak main dukun,
Buat apa kamu lari-lari di lapangan pakai topeng besar ini?
Bapak tidak mau tahu.
Pokoknya kamu berdiri di sini sampai jam pelajaran selesai.
Salah sendiri kamu kecil-kecil main dukun.
Ngapain sih, Kim?
Emang enak dihukum berturut.
Lagian mimpi sih.
Pengen Glassio kok pakai topeng segala sih?
Biasa, biasa, biasa.
Orang gendut itu kan isi kepalanya cuma makanan doang.
Mana bisa sih mikir yang lain?
Makanya lu tuh jadi orang jangan tolol-tolol amat.
Bisa suka sama cewek segendut dan sejelek lo?
Cewek gue secantik Hani.
Udah deh, lepas aja topeng ini.
Jangan mau dipermaluin lagi.
Udah lepas aja.
Jangan, biarin aja.
Gue gak mau mereka tahu kalau gue sakit hati.
Aduh, Kim, maksud lu apaan sih?
Udah, lepas, lepas.
Dong, Kim.
Jangan nangis dong.
udah jangan nangis
nanti saya kesana aja yuk
Kan.
Nih.

Aduh, udah dong, Kim, udah.
iya kim bener

terus terus gimana kim

alot rarang gini ya

maka itu dia rencana gue
terus terus gimana kim
hubungannya antara kenangan sama ingetannya gracio apaan dong
alot rarang gini ya
Iya bener. Eh, gue punya ide.

Apa yang paling
Sama Glassio selama ini? Hah? Iya.
Yang bener.
Nah, itu dia rencana gue.
Terus gimana, Kim?
Hubungan antara kenangan sama ingatannya Glassio apaan dong?
Kalau Glassio ngalamin kejadian yang mirip dan sama sama kenangan dia.
Maka dia bakal ingat lagi sama si Kimi, gimana?
Gue bakalan nyuruh teman-temannya tukang ojek langganan gue.
Buat nyamar jadi preman.
Terus dia nyulik gue.
Nah, kalau Glassio ngeliat kejadian itu.
Pasti dia bakalan dejavu.
Wah, hebat, hebat banget.
Hebat banget ya.
Udah ya buruan pulang yuk.
Gue bakal nemuin tukang ojek langganan gue.
Terus gue nyusun rencana semuanya. Yuk.
Nanti gue akan bikin lebih heboh lagi buat lo, Kimi.
Jadi bener nih Kim rencana lo itu?
Udah, lo tenang aja.
Sampai di sini aja ya.
Adegan penculikan itu di ujung jalan sini.
Nah, tukang ojek langganan gue.
Sama temen-temennya udah pada nungguin gue.
ya udah deh
Tapi lo bener kan?
Gak apa-apa sendirian?
Gue gak kenapa-kenapa.
ntar rencana lo kalau melihat alat ke dua
Malah gak jadi nemenin gue lagi.
Ho, ho, ho!
Enggak, Bang. Saya nunggu teman di sini, Bang. Nunggu teman. Lu mau ngerebut
Itu wilayah gua.
Enggak, Bang, saya di sini ngojek sambil nunggu.
jangan pada belaga
Bener lo pada ngojek? Bener, Bang. Ngojek, Bang. Bohong lu, bohong lu. Jangan pada belaga.
Kalau enggak, bakal ada pertumpahan darah di sini.
Tukang ojek belaga preman.
Pegang, pegang. Gue mau nelpon Hani dulu.
Sayang, Blas, ini hari tangan gue pegel banget nih.
Sekalian anterin gue pulang.
Boleh, boleh banget.
Apa pun akan gue lakuin buat cewek secantik lo.
Duh, Glacio mana ya?
Udah siang kayak gini.
Eh, lu jangan ke sini.
Aduh, lo jangan ke sini.
Lo tetap di sana aja.
Nanti kalau Glacio lewat, sandiwara kita ketahuan.
Di sana aja.
Kita punya tugas.
Eh, preman-preman gadungan lu udah cabut semua.
tolong hp jalanku
Gimana, Bang? Kita dobrak ya salonnya.
Udah, kita tunggu aja sampai lemper bengkak itu keluar dari salon.
Ada apa, Bece? Mau apa?
Oh, salah masuk, salah masuk.
Ini nggak mau diapa-apain.
Hah? Emangnya kenapa masuk sini?
Iya, gue mau ganti mode rambut.
Oke, jadi dia mau diapain?
Hah? Dipotong ya rapi ya.
Duduk sini Bice ya.
Jadi mau di model apa ini rambutnya nih?
Aduh, apa aja deh terserah.
Pokoknya yang jelas yang terkeren dan terlama banget.
Namanya Eko bikin dodol Garut apa pakai lama segala?
Oke, oke. Sekarang cuci rambut dulu ya.
kalau kamu mau menang kamu harus menang
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.